Siluman ular yang berkelahi denganku di butik.
Ada yang datang.
Ayo Angeli, kamu masih harus banyak istirahat.
Akhirnya aku kembali berhasil masuk ke rumah ini. Ternyata Nagraj belum menutup akses.
Kok masih dikunci?
Berarti Dewi belum sampai rumah.
Bunga ini sangat berharga untuk jaga-jaga kita.
Kalau nanti siluman ular itu datang untuk membunuh.
Salah satu di antara kita.
Rama.

Kamu udah berusaha nemuin bunga itu buat aku. Walaupun aku tahu bunga itu sangat sulit untuk ditemukan.
Sama-sama, Angeli.
Yang penting sekarang kamu udah sehat dan baik-baik aja.
Ayo cepat tunjukkan wujud aslimu.
Aku tidak boleh menunjukkan wujud manusiaku di depan siapa pun.
Cepat berubah menjadi manusia atau kamu akan mati segera di dalam sini.
Coba kamu bayangkan.
Kalau air ini terus mengisi akuarium ini.
Dan kamu ada di dalam sini.

Pastinya kamu akan tenggelam.
Dan kamu akan kesulitan bernafas.
Dan kamu akan mati di sini.
Kenapa di sini ada ular?
Cepat tunjukkan wujud aslimu.
Jangan-jangan ini siluman ular yang berkelahi denganku di butik.